Konser rock dangdut kolaborasi Setia Band, Hijau Daun dan Imei Mei.
Di Gelora Merdeka Kraksaan.
Kabupaten Probolinggo Minggu malam diwarnai beberapa kali kericuhan antar penonton.
Tawuran berawal saat penampilan lagu Telolet yang dinyanyikan Imei Mei.
Penuhnya penonton yang berjoget membuat mereka saling senggol hingga memicu adu jotos.
Mencegah kericuhan berkembang.
Petugas Dalmas Sabara Polres Probolinggo dibantu TNI turun ke penonton.
Untuk melerai aksi baku pukul tersebut.
Namun tawuran kembali terjadi saat Charlie, vokalis setia band.
Melantunkan lagu Puspa dan Aku Padamu.
Petugas yang berjaga-jaga di depan panggung pun kembali meloncat.
Menuju titik tawuran dan langsung menghalau adu jotos penonton.
Dari pengamatan petugas, polisi berhasil mengamankan 12 pemuda.
Yang diduga menjadi provokator keributan dalam konser rock dangdut tersebut.
Meski diwarnai 9 kali aksi tawuran.
Namun tidak terjadi korban jiwa hingga konser rock dangdut selesai.
Sementara sejumlah provokator yang diamankan.
Polres Probolinggo guna dilakukan pembinaan.